Mas Al dan Mbak Andin.
Tinggal kita berdua nih Mas ya, lebih deket lagi.
Bermesraan kayak gitu ya. Ayo, sip.
Yang lain ke mana?
Tahu ke dalam tadi.
Kok kamu gak ikutan ke dalam?
Malah deketin aku.
Gak usah GR.
Siapa yang deketin kamu?
Ya kenapa nggak langsung masuk ke dalam aja, Mas?
Kenapa harus tetap di sini?
Katanya nggak mau kebawa perasaan sama aku.
Saya.
sini saya bukain
sini saya bukain
Aku bisa sendiri kok, Mas.
Kalau misalkan kamu mau buka.
Mending buka hati kamu, Mas.
Belajar untuk mencintai aku.
Aku gak minta lebih kok.
Saya nggak perlu belajar, Nid.
Karena cinta itu udah.
Tanpa saya sadari.
Ku yakin kau tahu.
Ini Al ke mana?
kok gak nelfon aku balik
Tenggat kamu angkat telepon aku.
Al ke mana sih, Ren?
Tadi sih lagi di taman, Mbak.
Saya kurang tahu, Mbak.
Ada apa ya, Mbak?
Tante Rosa ada di rumah sakit.
Di ruang IGD ya.
Baik Pak, makasih ya Mbak.
Jadinya kita tinggal deh.
Aku mau adik.
Siapa sih yang ngajarin?
Ataukah ini ya?
Perasaan seorang anak yang kesepian di rumah.
Jadinya minta adik.
Adik apa sih?
Sudah saatnya untuk.
Mas Al dan Mbak Andin.
Memanggil Aladin dari atas.
Papa harus pergi dulu ya.
Gak bisa nemenin kamu main.
Kamu main dulu sama.
Miss Kiki sama Mama sama Om Randy ya.
Gak perlu aku harus tanya ke mana kan, Mas?
Aku cuma bisa bilang hati.
saya pergi dulu ya
Kamu ke mana aja sih?
Aku teleponin gak diangkat-angkat.
Handphone saya di kamar.
Kata suster yang ada di sana.
Mama kamu tiba-tiba histeris di depan kamar jenazah.
Aku juga gak ngerti kenapa mama kamu ada di sana, Al.
Kamu udah ada di sini.
makasih ya sel
Your pancake strawberry, darling.
Aku kangen banget.
Mama bikin pancake strawberry kesukaan kamu.
Dan please, jangan tinggalin mama lagi ya.
Aku udah gak akan pernah bisa lagi pulang, Ma.
Atau makan pancake strawberry buatan mama.
Udah jadi mama aku.
Makasih untuk semuanya, Ma.
Aku gak akan bikin mama kesepian lagi.
Aku bakal kasih mama.
Seseorang yang spesial, Ma.
Seperti mama menyayangi anak sendiri.
Mama jaga diri ya.